Anda kembali di CNN Indonesia News Report, polisi menyiapkan rekayasa lalu lintas saat pesta pembukaan Asian Para Games digelar nanti.
Sebanyak 1.677 personel lalu lintas dikerahkan dalam pengamanan kegiatan opening ceremony Asian Para Games 2018.
Berdasarkan informasi Ditlantas Polda Metro Jaya yang dilansir Detikcom,
Rekayasa lalu lintas tersebut nantinya tidak akan jauh berbeda seperti saat pembukaan Asian Games 2018.
Jalan yang dialihkan di antaranya Gerbang Pemuda pintu FX Sudirman menuju Jalan Pintu 1 Senayan.
Kawasan Asia Afrika hingga pertigaan Jalan Tentara Pelajar.
Penonton yang akan menyaksikan opening ceremony masuk melalui pintu 5, 6, dan 7 di area GBK.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Rizky Renardi, di kawasan Jalan Sudirman, Jakarta.
Rizky, bagaimana pengalihan arus lalu lintas di seputaran Sudirman?
Apakah sudah diberlakukan dan pukul berapa hingga pukul berapa nanti akan diberlakukannya?
Bagaimana situasi saat ini? Bagaimana pengalihan arus lalu lintas di sana? Pukul berapa akan diberlakukan?
Selamat siang, Ila. Benar sekali, hari ini merupakan hari pertama dari rangkaian ASEAN Para Games 2018.
Dan acara pembukaan akan diselenggarakan nanti malam pukul 19.
Namun untuk pengalihan arus serta penutupan kawasan Senayan sudah mulai diberlakukan pada pukul 12 siang ini.
Memang tadi Irjen Pol RFD Andri.
Kakor Lantas juga mengatakan bahwa sebenarnya jam pukul 10 sudah mulai disosialisasikan atau sudah mulai ditertibkan kawasan-kawasan titik-titik tertentu yang akan ditutup.
Dan pukul 12 siang sudah mulai ditegaskan atau ditutup jalur-jalur tertentu sampai nanti malam atau selesai acara pembukaan.
Jika dapat saya perlihatkan di belakang saya, ini dia salah satu gerbang utama untuk pengunjung yang akan masuk ke kawasan.
Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Jalan Pintu 1 Senayan salah satu jalan yang akan ditutup secara total sampai pertigaan Jalan Asia Afrika.
Karena jalur ini merupakan jalur pengunjung yang akan datang ke kawasan Senayan Gelora Bung Karno.
Karena pintu masuk untuk pengunjung ada di gerbang 5 di pintu 1 Senayan, gerbang 6, dan juga gerbang 7 di Jalan Sudirman.
Penutupan yang diberlakukan juga sepanjang Jalan Asia Afrika dan juga Jalan Gerbang Pemuda.
Sehingga memang kendaraan yang dari Semanggi yang akan mengarah ke flyover Senayan akan dialihkan menuju arah Selipi, begitupun sebaliknya.
Kemudian kendaraan-kendaraan yang berasal dari Hang Lekir yang akan belok ke Jalan Asia Afrika semuanya akan diputar balikan sehingga tidak akan bisa masuk ke Jalan Asia Afrika.
Dan penutupan ini akan berlangsung pada pukul 12 siang sampai nanti malam.
Karena kontingen ataupun atlet-atlet Asian Para Games sudah mulai akan memasuki kawasan kompleks Gelora Bung Karno pada pukul 12 ini.
Dan pengunjung juga sudah bisa mulai membeli tiket yang ada di tiket box.
Semuanya berada di pintu 1 Senayan di sebelah kiri saya.
Sepanjang jalan pintu 1 Senayan, tepatnya di dekat pintu gerbang 5, itu ada tiket box.
Kemudian pintu 6, 7 di Jalan Sudirman ini juga ada tiket box yang bisa didatangi oleh pengunjung.
Dan juga ada himbauan dari Irjen Pol Refdiandri Kakor Lantas untuk para pengunjung atau penonton yang akan menyaksikan Asian Para Games.
Bisa datang melalui Jalan Sudirman karena Asia Afrika ditutup.
Sehingga kantong-kantong parkir sudah disiapkan di kawasan Sudirman, di kawasan perkantoran, kawasan pusat perbelanjaan.
Dan juga sudah disiapkan shuttle bus sehingga tidak akan berjalan jauh menuju venue atau tempat-tempat lomba diselenggarakan.
Baik, terima kasih atas informasi Anda, Rizky Renardi.
Jadi para penonton gitu yang nanti akan menyaksikan dari pintu 567 begitu ya, dan juga masuknya dari Sudirman arah FX.
Terima kasih atas informasi Anda.